Ngadepin para pecinta bulu tangkis yang selama ini setiap saya main di Istora pasti mereka selalu dukung.
Pasti ada rasa sedih lah untuk ninggalin arena itu, untuk ninggalin suasananya itu.
Pasti ada rasa sedih. Dan hari ini, hari Minggu, tanggal 27.
Januari 2019, saya menyatakan untuk pensiun.
Menjadi atlet profesional bulu tangkis.
Disaksikan ribuan penonton yang memadati Istora Senayan Jakarta saat berlangsungnya turnamen Indonesia Masters 2019.
Liliana Natsir mengumumkan pengunduran dirinya dari dunia bulu tangkis.
Karir panjang Butet yang selama 17 tahun menjadi penghuni Pelatnas Cipayung akhirnya usai.
Sempat bermain di nomor ganda putri, Liliyana Natsir mencapai puncak prestasinya di nomor ganda campuran.
Bersama Nova Widianto, Butet meraih gelar juara dunia saat baru berusia 19 tahun pada tahun 2005 dan 2007.
Tahun 2008, medali perak Olimpiade Beijing pun diraih bersama Nova.
Hingga akhirnya, Butet dipasangkan dengan Tontowi Ahmad.
Owi Butet sukses meraih gelar juara dunia tahun 2013 dan 2017.
Tiga kali juara All England berturut-turut tahun 2012, 2013, dan 2014.
Hingga medali emas di Olimpiade Rio de Janeiro tahun 2016.
Namun ada satu gelar yang masih membuat Liliana Natsir penasaran.
Ya sebenarnya sih memang yang belum kesampaian Asian Games karena saya dapatnya perak dan perunggu.
Nah, waktu saya dapat perak itu, saya masih penasaran untuk mencoba lagi dan itu waktu bukan sebentar.
Kan 4 tahun lagi saya harus menunggu.
Nah, setelah saya tunggu, ternyata memang saya memang dikasihnya belum bisa emas.
Saya udah cukup puas dan saya bersyukur walaupun belum dapat medali emas di Asian Games.
Sebagai pemain bulu tangkis, Liliana Natsir adalah salah satu dari sedikit pemain di dunia yang memiliki kemampuan komplit.
Liliana juga menjadi sosok yang disegani kawan dan lawan, baik di dalam maupun di luar lapangan.
Sebelum dari Cibutet tuh kadang-kadang kalau ini udah main di lapangan gitu, kadang-kadang Cibutet yang mati.
Nyalainnya saya juga. Sebenarnya sama saya juga kan, saya bingung ya.
Ini saya yang mati salah, si Butet yang mati saya juga salah, ya bingung ya kan? Yang mana?
Banyak kali saya bertemu dengan Nasir, rasa kagum lah dengan opponent yang macam itu.
Rasa rugi juga.
Sebab saya belajar banyak daripada dia semasa menentang.
Lihat Butet itu sosok yang sangat apa, istilahnya ambisius tapi dalam arti yang positif gitu loh.
Jadi dalam latihan pun dia orangnya mau nggak mau kalah.
Jadi emang karakter-karakter juaranya itu udah kelihatan dari latihannya ya.
Turnamen Indonesia Masters 2019 menjadi turnamen terakhir yang diikuti oleh Liliana Natsir.
Sukses melaju ke final, Owi Butet akhirnya harus mengakui keunggulan dari
Pasangan nomor satu dunia asal Tiongkok, Zhang Siwei, Huang Yaqiong.
Tapi satu hal yang pasti, dengan segala pencapaiannya, Liliyana Natsir telah memberikan teladan bagi pebulu tangkis muda Indonesia.

kekalahan itu tidak memalukan yang memalukan adalah menyerang